Informasi lain, pemirsa, Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 menyatakan kerusakan akibat musibah gempa bumi yang mengguncang wilayah DIY masih dalam kategori ringan dan sedang.
Meski demikian, pemerintah DIY menyebut akan melakukan langkah strategis untuk menangani dampak gempa.
Setelah menggelar rapat terbatas dengan instansi terkait di kantor Gubernur DIY Kompleks Kepatihan Sabtu pagi,
Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta menyatakan belum mendapat laporan mendetail mengenai dampak gempa yang mengguncang DIY pada Jumat malam.
Ia menyatakan baru mendapat laporan tentang kategori kerusakan yang tergolong ringan dan sedang.
Menanggapi soal penanganan korban, Sri Sultan Hamengkubuwono X menunturkan.
Pada Sabtu ini berencana memantau langsung wilayah yang terkena dampak gempa, khususnya di Kabupaten Gunung Kidul.
Tapi sebetulnya kan tidak hanya seperti itu, saya butuhnya mereka ini yang masih bisa tinggal di rumahnya enggak.
Kalau enggak atau mampu enggak, dalam arti kan disuplai konsumsi untuk makan dan sebagainya.
Tapi kan reportnya belum sampai ke situ. Hanya ringan sama sedang aja.
No, enggak, saya kira.
Hanya genteng rontok ya diganti genteng.